Pada hari keempat larangan mudik Lebaran 2021, penyekatan terus dilakukan di sejumlah titik di Bandung Raya.
Petugas kepolisian masih menemukan indikasi pengemudi yang melakukan perjalanan mudik Lebaran.
Pintu keluar tol Buah Batu Bandung menjadi salah satu titik penyekatan larangan mudik Lebaran 2022.
Kendaraan berplat luar Kota Bandung diberhentikan dan diperiksa oleh petugas gabungan seputar identitas dan kepentingannya memasuki Kota Bandung.
Dari pagi hingga Minggu sore, petugas kepolisian Polrestabes Bandung telah memeriksa 240 kendaraan dari luar Bandung.
Kendaraan di antaranya terpaksa diputar balikan.
Pada umumnya, kendaraan yang diputar balikan ini tidak bisa menunjukkan surat keterangan masuk wilayah Bandung.
Serta tidak bisa menunjukkan surat keterangan sehat sesuai aturan yang diberlakukan.
Jadi pada jam-jam tertentu sampai jam saat ini biasanya sekitar di angka 20-an ya. Nanti kalau misalkan udah direkapitulasi sampai ke sore atau agak malam mungkin berubah lagi.
Jadi jumlahnya fluktuatif, meningkat sesuai dengan yang berlaku atau berjalan demikian.
Penyekatan kendaraan juga terlihat di wilayah Cileunyi, Kabupaten Bandung pada Minggu sore.
Satu persatu kendaraan berplat luar Bandung diberhentikan oleh petugas kepolisian.
Sesaat setelah keluar pintu tol Cileunyi, Kabupaten Bandung.
Meskipun cukup lengang, hingga Minggu sore Satuan Lalu Lintas Polresta Bandung sudah memeriksa 350 kendaraan.
Dari luar wilayah Bandung.
Lima di antaranya diputar balikan petugas kepolisian.
Penyekatan larangan mudik Lebaran berlangsung juga pada malam hari.
Menurut Kanit Turjawali Polresta Bandung, ada peningkatan jumlah kendaraan yang diputarbalikan.
Karena tidak memiliki dokumen pendukung untuk melakukan perjalanan hingga Minggu malam.
Sampai dengan jam 18.00 ada 475 kendaraan yang diputar balik arahkan.
Ulangi yang diperiksa.
Termasuk yang diputar.
Balik arahkan kurang lebih 85 yang kami putar balik arahkan.
Sehingga masih kita tetap antisipasi, terutama pemudik yang akan keluar daripada gerbang tol Purbaleunyi.
Penyekatan yang dilakukan di wilayah hukum Polresta Bandung maupun Polrestabes Kota Bandung berlangsung selama 24 jam.
Penyekatan ini akan dilakukan hingga 17 Mei mendatang.